Kita beralih ke informasi lainnya, sebuah foto Ketua DPR Setya Novanto sedang berbaring di rumah sakit.
Beredar di dunia maya dan akhirnya menjadi viral.
Namun foto ini dipertanyakan warganet yang menilai agak aneh.
Dilansir detik.com, dalam foto tersebut terlihat Setya Novanto sedang berbaring di ranjang rumah sakit.
Ia mengenakan pakaian rumah sakit berwarna putih, menggunakan alat bantu pernapasan.
Dan di lengan kanannya tampak terpasang selang infus.
Selain itu, sejumlah peralatan rumah sakit terlihat lengkap terpasang.
Dalam foto tersebut, Novanto tampak sedang dijenguk oleh anggota DPR dari fraksi Golkar, Endang Srikarti Handayani.
Foto ini langsung menjadi viral di dunia maya.
Di Twitter, banyak warganet yang mempertanyakan fungsi peralatan rumah sakit yang terpasang di tubuh Novanto.
Yang menurut mereka agak aneh.
Seperti monitor denyut jantung yang terlihat datar.
Dan strength pump atau.
Alat pemberi cairan obat berkala yang tidak ada obatnya.
Setya Novanto ditetapkan sebagai tersangka dalam kasus korupsi KTP elektronik oleh KPK.
Saat ini, ia sedang mengajukan permohonan pra-peradilan atas penetapannya sebagai tersangka.
Namun sebelumnya, Novanto mengaku sakit dan tidak bisa menghadiri panggilan KPK pada 11 September lalu.
Terakhir, ia menjalani kateterisasi jantung dan dirawat di Rumah Sakit Premier, Jakarta Timur.